Ada yang menarik dalam deklarasi dukungan kader Gus Dur kepada pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin Rabu sore.
Dalam deklarasi dipamerkan pada akhir konferensi pers ada sebuah lukisan, ada seorang pria hanya menggunakan celana.
Anda bisa lihat di layar, tampak punggung sedang menulis NKRI.
Tapi belum tuntas ya. Putri Gus Dur Yenny Wahid yang membacakan deklarasi mengaku tidak tahu makna lukisan ini.
Lukisan ini dibuat oleh seniman Butet Kertarejasa untuk acara deklarasi hari ini.
Yeni menyebut jika ada yang berminat, maka lukisan itu akan dilelang.
Penuh simbol ya, ini kira-kira yang bisa dikatakan saat kita melihat deklarasi Yenny Wahid untuk Presiden Jokowi sore tadi.
Khusus untuk pembahas ini, sudah bergabung bersama kami Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika Institut Teknologi Bandung.
Kang Acep, selamat malam dari studio Bandung.
Kang Acep sudah melihat tadi, sudah melihat lukisannya. Kira-kira apa sih, Kang, maknanya kalau bisa kita lihat dari simbol-simbolnya?
Oke, saya mungkin harus membahasnya dalam beberapa tahap ya.
Yang pertama, saya ingin melihat lukisan itu sebagai sebuah teks yang terlepas dari konteksnya.
Ini lukisan ini semacam narasi simbolik ya.
Menarasikan tentang Indonesia melalui huruf-huruf yang ditulis di situ ada NKRI lah.
Katakan seperti itu, meskipun I-nya belum selesai.
Tapi bahwa NKRI itu adalah sebuah tanda di dalam bahasa untuk merepresentasikan Indonesia, tentu saja negara Indonesia itu dengan berbagai kompleksitasnya.
Dan ini ditulis oleh apa namanya, oleh seorang
Sosok yang mirip katakanlah ya presiden.
Dalam semiotika ini disebut sebagai icon ya, sebagai ikon.
Jadi tanda yang ikonik yang mirip kepada Presiden Jokowi dalam hal ini.
Jadi NKRI itu ditulis oleh seorang Presiden Jokowi ya.
I-nya belum selesai, mungkin bisa dipahami sebagai.

bahwa kita dalam proses menutupi
Menuju Indonesia itu sendiri ya.
Karena I di situ adalah Indonesia.
Kita berproses dalam menuju Indonesia sebagai sebuah negara, sebagai sebuah bangsa yang memiliki kompleksitas persoalan. Ya.
Yang tentu saja harus dibenahi seluruh kompleksitas itu.
Jadi bergerak menuju 2019 adalah bergerak menuju penyelesaian berbagai persoalan menyangkut NKRI itu sendiri.
Jadi paling tidak itu yang bisa kita narasikan secara simbolik dari karya itu sebagai sebuah teks ya.
Saya menempatkannya sebagai sebuah teks semiotik.
Katakanlah seperti itu.
Jadi karya ini sebagai sebuah tanda yang merefer kepada seorang kepala negara yang sedang ingin menulis Indonesia.
Menulis pembangunan, mengatasi segala persoalan.
Dan dalam konteks ini tentu saja proses menjadi presiden di tahun 2019 nanti.
Yang kedua kalinya.
Jadi sampai pada titik itu lukisan ini tidak bermasalah gitu loh ya.
Sampai pada titik itu lukisan ini pure sebagai sebuah karya lukisan yang bisa kita terima secara objektif seperti yang saya katakan barusan sebagai salah satu tafsir tentu saja ya.
Tetapi dia menurut saya menjadi sedikit bersoal, bukan sedikit bersoal.
Dia menjadi persoalan ketika dia diletakkan di dalam sebuah konteks.
Politik hari ini.
Jadi bagi saya lukisan ini menjadi mengirim tendensi yang kurang elok menurut saya gitu ya.
Penempatan ini, penempatan.
Jadi bukan pada lukisannya, tetapi pada dia diletakkan di sebuah konferensi pers di mana ada seorang Yeni yang sedang mendeklarasikan dukungannya terhadap satu pihak.
Yang dalam hal ini Pak Jokowi.
Bagi saya ini sebuah persoalan.
Sesuatu yang tentu saja kontradiktif dengan apa yang disampaikan oleh Mbak Yeni itu sendiri.
Tentang keberagaman, tentang keindonesiaan dan lain-lain.
Di situ ada banyak, kalau saya lihat di situ ada banyak kiai ya.
Tentu saja Mbak Yeni juga bagian dari itu ya.
Artinya bahwa di situ ada.
Siap beberapa tokoh yang bisa melegitimasi tentang lukisan atau tentang apa pun yang disampaikan pada saat itu.
Dari sisi agama karena kita melihat di situ adalah simbol-simbol agama yang ada ya seorang kiai.
Jadi ada dalil-dalil yang pasti saja sangat argumentatif untuk mensahkan lukisan itu ada di sana.
Tetapi yang tidak dimiliki adalah kepekaan.
Yang dimiliki adalah kepekaan tentang kelompok di seberang sana.
Yang bisa jadi tidak sepakat dengan seorang presiden ya.
Yang dengan penampilan telanjang punggung seperti itu.
Dan dalam Islam tentu saja juga ada dalil yang menyebutkan itu katakanlah aurat laki-laki, ya.
Sekali lagi meskipun tokoh-tokoh yang di sana pasti punya dalil untuk mengatakan, untuk melegitimasinya.
Tapi yang tidak dimiliki menurut saya adalah kelompok-kelompok lain yang apa namanya.
Yang punya dalil yang lain.
Artinya secara tidak langsung lukisan ini sedang menyodorkan sebuah persoalan gitu loh.
Oke, secara tidak langsung. Jadi.
Jadi kemudian ini bisa disoal dan juga bisa menjadi perdebatan.
Tapi kemudian yang menarik juga selain lukisan juga ada prolog ya di sini.
Di situ Mbak Yeni menceritakan soal masa kecil hidupnya yang susah.
Kemudian apakah ini menunjukkan representasi pemimpin?
Yang berasal dari kalangan kebanyakan yang kemudian Mbak Yeni kemudian memilih untuk mendukung Joko Widodo?
Pilihan katanya bisa dimanfaatkan. Ya, itu
ya itu persoalan lain ya
Ya, persoalan Mbak Yeni mendukung siapa pun itu kan menjadi pilihan ya.
Kemudian menyusun argumen seperti itu kan orang bisa saja menyusun argumen apa pun.
Tapi menurut saya problemnya justru letak problemnya bukan pada dukungannya ya.
Bukan pada dukungannya.
Bukan pada alasan-alasannya.
Semua orang bisa menyusun alasan apa pun dan kita tidak mempermasalahkan itu ya.
Saya misalnya tidak perlu mempermasalahkan Mbak Yeni mau mendukung Pak Prabowo atau mau mendukung Pak Jokowi.
Problemnya mengapa harus meletakkan sebuah lukisan dengan pose seperti itu di dalam konversnya gitu loh.
Dari sekian banyak lukisan, artinya mengapa memilih lukisan yang itu gitu ya?
ini kan menurut saya kompaditif dengan
Karena ada.
Ada situasi yang hari ini.
Kita tahu semua ya.
Ada orang yang kelompok-kelompok yang saling berhadapan.
Yang kita tahu argumen-argumennya seperti apa.
Ada yang dikatakan sebagai Islam radikal lah ya.
Dan pasti banyak yang tidak sepakat dengan ini.
Dan okelah kita bisa mengatakan bahwa ini demokrasi dan lain-lain.
Tapi kalau begitu maka biarkan juga mereka misalnya berdemokrasi dengan cara cara tertentu.
Tapi kan juga dikritik juga.
Dilakukan oleh siapa itu, oleh Fadli Zon. Jadi 11-12 menurut saya. Oke. Ya. Jadi di kubu baru saja kemarin.
Di televisi ini kita berbicara, saya berbicara tentang bagaimana menurut saya Fadli Zon yang
Nggak etis memplesetkan lagu itu dibawa ke dalam dunia politik. Menurut saya ini juga sama gitu loh.
Ini juga sama. Mungkin Fadli Zon lebih verbal langsung, ini tidak langsung gitu loh. Ini kan problem.
Bangsa kita menurut saya. Ada yang hilang di dalam bangsa kita itu adalah hati. Jadi kita merasa bahwa
Kita paling benar tanpa kita memahami kebenaran-kebenaran yang dimiliki orang lain. Saya
Kira kita harus punya keberanian untuk memasukkan kebenaran-kebenaran orang lain ke dalam diri.
Kita. Jadi ini problem kita semua menurut saya. Baik, baik. Terima kasih banyak.
Kang Acep sudah berbincang bersama kami malam ini. Sangat-sangat menarik perspektifnya.
Kang Acep dari studio CNN Indonesia Transmedia di Bandung. Terima kasih.